Kuasa hukum Fahri Hamzah melayangkan gugatan pradata ke Pengadilan Negeri Jakarta Selatan terkait dengan kasus pemecatan Fahri sebagai anggota Partai Keadilan Sejahtera.
Tim kuasa hukum Fahri Hamzah yang dipimpin advokat Mujahid Latif menyebut Fahri menggugat tiga pihak, yakni Presiden PKS Sohibul Iman, Ketua dan anggota Majelis Takim, serta Ketua Badan Penegak Disiplin Organisasi PKS.
Tuntutan yang diajukan adalah PKS mencabut keputusan pemecatan seluruh keanggotaan Fahri karena dinilai tidak sah dan merupakan perbuatan melawan hukum.
Mujahid menambahkan pihaknya akan mengurai sejumlah peraturan termasuk Undang-Undang Partai Politik, Undang-Undang MD3 dan Anggaran Dasar Anggaran Rumah Tangga PKS.
Fahri tidak menggugat partai secara imaterial atau penggantian secara finansial dan hanya meminta PKS mencabut surat pemecatannya.
Pihak kuasa hukum juga membuat kemungkinan.
Damai dengan PKS di pengadilan.
Kami menilai bahwa terjadi perbuatan melawan hukum yang dilakukan oleh satu, Presiden Partai Keadilan Sejahtera, kedua, ketua dan anggota Majelis Tahkim, dan yang ketiga adalah Badan Penegak Disiplin Organisasi.
Pak Fahri tidak merasa melanggar undang-undang, Pak Fahri merasa tidak melanggar ADART.
ART, Pak Fahri tidak merasa melanggar.

Karena itu Pak Fahri merasa tidak pantas untuk diberhentikan sebagai anggota Partai Keadilan Sejahtera.